Ketua DPR RI Puan Maharani mengunjungi Kabupaten Sintang pada Minggu 19 Maret untuk meresmikan Waterfront Sintang.
Kedatangan Ketua DPR RI Puan Maharani ke Kabupaten Sintang pada Minggu 19 Maret 2023 menjadi bagian sejarah dari Bumi Sementan.
Dari 23 ketua DPR terdahulu, Puan Maharani menjadi ketua DPR RI pertama yang berkunjung ke Kabupaten Sintang, Kalimantan Barat.
Pada kesempatan itu pula, Puan meresmikan Waterfront Sintang.
Ini mungkin bukan, mungkin ini pertemuan kita yang pertama, mana itu Bapak Ibu masyarakat semua.
Nah, benar ya, baru lihat Ibu Puan sekarang ya.
Ada yang udah pernah ketemu Ibu Puan belum?
Katanya Ketua DPR itu sekarang itu ada 23 dari 77 tahun Indonesia Merdeka.
Saya ini ketua DPR yang ke-23 dari 23 ketua DPR.
Katanya baru saya satu-satunya ketua DPR yang ada yang pernah datang ke Sintang.
Menurut Puan, pembangunan Waterfront Sintang merupakan program PUPR.
Dalam penataan kawasan kumuh sehingga bisa dimanfaatkan pemerintah daerah untuk dijadikan tempat rekreasi.
Kehadiran Ketua DPR RI di Sintang disambut antusias oleh masyarakat.
Tak sedikit pula yang bahkan mengajak Puan Maharani untuk berfoto.
Diakui oleh Puan, perjalanan dari Jakarta menuju Sintang cukup jauh dibandingkan perjalanan menuju Pontianak ataupun Singkawang.
Jadi saya datang ke sini aja, ternyata jauh ya Sintang.
Biasanya kalau saya ke Kalimantan Barat itu ke Pontianak, ke Singkawang.
Ini Pak Lasarus yang minta, Mbak ayo ke Sintang, Mbak lihat Sintang seperti apa.
Iya deh, saya datang ke Sintang.
Namun bukan berarti perjalanan ini menjadi yang pertama sekaligus terakhir baginya.
Puan mengaku ia ingin bisa kembali ke Sintang dan menjalankan program-program yang berguna bagi masyarakat Sintang.